sampai jumpa di video selanjutnya

Aku kenal sama dia waktu ikut Ajupri jualan sepatu.
Gara gara urusan sepatu, aku sama dia jadi suka kontak.
Waktu urusannya udah beres, kontaknya jalan terus.
Dia baik, perhatian, bikin aku ngerasa nyaman.
Aku komit sama dia, jadi deket, buat saling dukung satu sama lain.
Tapi pelan-pelan aslinya kelihatan.
Dia ngejaga aku seolah olah aku ini udah jadi istrinya.
Kapan pun dia selalu mau tahu aku di mana, sama siapa, lagi apa.
Aku selalu jujur. Dia sering gak percaya.
Aku merasa jadi punya beban. Capek.
Tadi Bang Ojak sama Mas Pur terus diajak ke rumah Kang Tisna.
Mau ketemu istri Kang Tisna sama anaknya.
Di dalam ada dokter. Lagi meriksa Kang Pipit.
Kondisinya menurun. Padahal tadi pagi udah membaik.
Kamu yang sabar ya, harus kuat.
Aku tangguh kok.
Cuma lagi capek aja.
ya aku padamnya
Apa yang alhamdulillah?
Kang Pip, maksudnya Kang Firman Sahpitra nggak jadi mati.
Kamu kalau ngomong yang bener, masa mati nggak jadi?
Kang Pip, maksud saya Kang Firman Sahpitra tadi memang udah meninggal dunia.
Saksinya Mawardi.
Tadi detak jantungnya udah nggak ada.
Di monitornya juga udah cuma garis lurus.
Terus perawatnya juga udah bilang.
Makanya saya bilang begitu ke Akang.
Terus kenapa nggak jadi mati?
Kamu jangan main-main, Cep.
Udah nggak ada.
Si Pipit masih ada.
Kamu gak mau ngasih kesempatan buat aku.
Memperbaiki diri.
Memperbaiki hubungan kita.
Kapan bisa ketemuan?
Kapan aja bisa.
Kamu mau pulang dulu.
Kamu diperluin di sini.
Kalau aku tetap bilang gak usah.
Kamu mau maksa nggak?
Mumpung di sini ada Kang Cecep.
Kali naik turun angkot yang bikin gerah.
Academy of Bandung Copet. Academy of Bandung Copet? Iya. Emangnya ada? Ada. Kok aku nggak pernah tahu? Kamu masih terlalu muda. Wawasan kamu belum cukup. Kamu udah pesan? Belum. Ngobrolnya jangan di sini. Kenapa? Aku nggak punya.
Punya uang buat jajan, barusan kecopetan. Kamu secara tidak langsung sudah melakukan pendaftaran sebagai mahasiswa.

Itu, di Academy of Bandung Copet menerapkan sistem beasiswa ikatan dinas, di mana mahasiswanya tidak dipungut.